Kita akan mengetahui seperti apa sih suasana Natal di berbagai belahan negara di dunia.
Nah, suasana Natal sudah dirasakan oleh sejumlah umat Kristiani tadi ya.
Kalau kita lihat di paket-paket sebelumnya.
Sekarang mungkin kita bisa ke New York yang selalu ramai.
Nah, kita langsung saja bergabung bersama kami.
Ada warga negara Indonesia di sana, ada Hanif Wijaya Kusuma.
Yang juga merayakan Natal.
Halo Hanif, selamat Natal.
Baik sekali. Wah, dia pakai topi.
Harusnya saya pakai bando rusa ya, lucu banget nih.
Nggak pakai Sansa.
Ini sekarang ada di Rockefeller Center ya.
Nah, kalau kita tahu nih Natal di Amerika kan sama lah.
Kayak Lebaran, kayak di Indonesia ada tradisi mudiknya.
Kalau di sana namanya mungkin homecoming tradition gitu ya.
Nah, kalau suasana Natal di New York dengan adanya tradisi seperti itu.
Jadi sepi nggak sih sekarang?
Jadi New York itu karena.
Kayak Jakarta isinya pengungsi dari daerah.
Jadi kalau Natal mereka pulang ke kampungnya masing-masing.
Jadi ke rumah orang tuanya biasanya.
Jadi sekarang diisinya New York ya turis semua rata-rata.
Ini kan kayak itu banyak turis-turis lagi pada foto.
Oke, kalau perayaan misa sendiri di New York.
Ramainya di mana dan pastinya hikmat dong.
mungkin bisa diceritain
Kalau misa di sini sebenarnya ada katedralnya.
Cuma 3 blok dari sini, sekitar 25 meter.
Dan itu mulainya dari jam.
Berarti udah mulai sekarang.
Dan ramenya di situ kalau di orang New York sendiri.
Kalau Hanif nih biasanya ngerayain Natal dengan teman-teman.
Dengan keluarga di New York.
Tradisi apa yang dilakukan ketika berkumpul?
Nah, kalau aku kan sebenarnya kan muslim.
Cuman kalau di Amerika kayak Lebaran.
Jadi libur panjang.
Nah, kalau libur saya biasanya ke New York.
Dan sekalian ketemu teman-teman yang tidak merayakan juga.
Jadi kalau memang Natal jadi jatuhnya bukan agama ya.
Jadi kita ya walaupun kita beda agama tapi tukeran kado.
Terus makan dinner bareng, kumpul-kumpul gitu.
Nah, ada tradisi tuker kado, dinner bareng.
Tukar kado berarti kan Hanif juga sebelum-sebelumnya udah ini nih.
Di pusat perbelanjaan mana nih yang akan dibeli?
Kalau ngeliat pusat perbelanjaan belakangan rame banget gak sih?
Rame banget, apalagi tanggal 24.
Nggak tahu kenapa manusia ya, orang-orang selalu belinya dadakan.
Tanggal 24 itu toko ada yang 24 jam.
Ada yang tutup sampai jam 12 malam.
Itu benar-benar sibuk.
Dan rata-rata barang yang udah hot sale itu udah sold out biasanya.
2 minggu atau seminggu sebelum lebaran.
Masalah.
Saya harus tanya, benda apa yang paling banyak dicari oleh masyarakat New York?
Untuk diberikan hadiah ke teman-temannya?
Sebenarnya lebih ke elektronik ya.
Terus dari Facebook itu ada Oculus, itu kayak VR ya.
Terus apalagi ya yang biasa-biasa lah ya, yang kecil-kecil kayak apa?
Kaos kaki, sweater, topi, gitu-gitu, Mbak.
Tapi masih banyak pilihan kalau itu ya.
Oke, nggak tanggung-tanggung ya belinya Apple, Oculus, wow.
Yang harganya nggak murah ya.
Soalnya nggak murah kalau orang Indonesia, kalau orang sini kan standarnya beda ya.
Eh, kalau liburan gini di New York.
Kan bukan cuma masyarakat Kristiani aja yang merayakan.
Tapi seluruh masyarakat New York, seluruh warga Amerika juga sebetulnya merayakan libur Natal ini gitu.
Tempat mana aja sih yang sebetulnya jadi titik-titik destinasi utama masyarakat untuk berlibur di sana?
Ini karena ada Christmas tree yang paling besar di New York.
Ini tingginya mencapai 22 meter.
Dan ini usianya dia itu sampai.
jadi ditebang dibawa langsung ke manhattan ke new york ini di pajangan itu
dan setiap tahunnya beda beda
Dibawa langsung ke Manhattan, ke New York ini di pajangan itu. Dan setiap tahunnya beda-beda.

dan setiap tahunnya beda beda

Ini Rock of Error ini memang kalau di bawah itu ada ice skating gitu.
Jadi kalau siang suka banyak yang ice skating juga.
Terus ada tempat lainnya kayak di Bryant Park, ada skating juga di Central Park.
Ada kumpul-kumpul orang gitu, banyak yang nyanyi.
Dan juga kan kebetulan kalau Desember.
Nggak cuman Natalan, ada yang Hanukkah juga, which is orang.
Orang Yahudi ya.
Jadi mereka makanya bilangnya sekarang happy holiday.
Nggak cuma Merry Christmas aja gitu.
Oke, happy holiday, bentar lagi juga Boxing Day ya, ditungguin berarti ya.

Oke, aku kalau ngeliat Rockefeller jadi inget Home Alone.
Hanif, selamat berlibur.
Selamat Natal juga untuk teman-teman di sana yang merayakan.
Salam hangat dari kami.